Gempa bumi mengguncang Denpasar, Bali pada Kamis pagi.
Gempa dengan magnitudo 5,4 ini sempat membuat warga panik.
Sejumlah warga dan pasien yang ada di rumah sakit Wangaya panik.
Saat gempa bumi tektonik bermagnitudo 5,4 terjadi pada Kamis pagi.
Warga sempat meninggalkan ruang perawatan untuk mencari tempat aman di luar gedung.
Menurut mereka, meski tidak terlalu lama, goncangan terasa sangat kuat.
Berdasarkan data BMKG, gempa bumi terjadi pada pukul 06.48 WITA.
Berlokasi di laut pada jarak 103 km arah barat daya Kota Denpasar.
Di kedalaman 68 km.
Gempa bumi berkedalaman dangkal ini diakibatkan oleh aktivitas subduksi lempeng Indo-Australia.
Yang menyusup ke bawah lempeng Eurasia.
Masyarakat diminta untuk tetap waspada, gempa bumi tidak berpotensi tsunami.
Yang mau keluar, takut soalnya. Tapi terus sempat dibawa evakuasi keluar nggak tadi? Ada sih beberapa. Terus yang lainnya? Yang lainnya ya lumayan sih. Nunggu di, tapi di dalam gitu. Ya. Nah, terus dokter-dokternya udah banyak, perawatnya banyak yang bantuin juga. Banyak lumayan. Ke lama tadi kerasanya ya? Sebentar tapi lumayan keras. Dikutip dari detik.com, gempa terjadi pada pukul 5 lebih 48 menit waktu Indonesia Barat. Pusat gempa berada di kedalaman 10 km. Gempa dirasakan oleh masyarakat di Bali bagian selatan dan Jawa Timur bagian tenggara dan selatan. Kepala Pusat Data Informasi
Dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyatakan tidak ada korban maupun kerusakan akibat.

Dan lempeng Eurasia di selatan Bali.